masih ada disini

Bisa gak lu jangan berisik, nanti kalau ketahuan terus dikeroyok lagi lu mau?
Lu tuh nyusahin gue tau gak? Diam. Ayo kita cari. Ayo kita cari.
terima kasih sudah nonton jangan lupa like subscribe share dan share ya
Gue sudah ikutin semua kemauan lu.
Gue datang ke sini sendirian.
Sekarang lepasin adik gue.
Lo bawa polisi atau si Boy datang ke sini.
Gue datang ke sini sendirian.
Lo bisa cek keadaan di luar.
Kalau lo pengen pergi sama adik lo dari sini.
Lo tinggal ikutin perintah gue.
Yang udah kita bicarain di telepon.
Gue gak akan gabung geng serigala.
Lo jadi lebih milih geng serigala.
Daripada adik lo yang cantik ini.
Woi, lu jangan sentuh adik gua.
Kalaupun lo berhasil keluar dari sini,
Lo harus ingat.
Gua tahu adik lo pulang biasa lewat mana.
Gue tahu adek lo les dan sekolah di mana.
Dan lo tahu geng serigala gak pernah.
Mikir ngasih ampun pada siapa pun.
Lo mau ikut geng warrior?
Atau lo mau pindah ke geng serigala?
Yang lebih bagus.
Diteleponin juga gak diangkat-angkat lagi.
Tommy Kribonya ada?
Loh, Tommy bukannya sama kalian?
Kirain pulang duluan.
Kalian jangan bikin tante tambah panik ya.
Soalnya tante khawatir banget si Mia.
Adiknya Tommy tuh belum pulang dari tadi.
Harusnya udah pulang.
Tante teleponin gak diangkat-angkat loh.
Aduh, ke mana ya?
Tenang aja dulu.
Gak usah khawatir.
Tumben nih pada main ke rumah.
Iya, nyari si Tommy Kribo.
Ternyata nggak ada di rumah.
Mia juga gak tahu ke mana.
Aduh, aku khawatir, Mas.
Ntar juga mereka pulang.
Ya udah, kalian tunggu di sini aja ya.
Nanti biar kita teleponin.
Kok dua-duanya bisa ngilang gitu ya?
Kayak ada yang aneh.
Coba lu telepon deh.
Cuman gak diangkat.
Yan, Ger, gimana?
Tommy udah mau angkat teleponnya.
Ini saya udah coba hubungin Tommy, Tante.
Saya telepon sih nyambung, Tante.
Cuman memang belum diangkat teleponnya.
Mereka gak biasanya lo begini.
Jangan mereka diculik lagi.
Sekarang kan lagi musim penculikan. Ya, udah, Tante tenang dulu ya, Tante. Jangan mikir aneh-aneh dulu. Kali aja emang si Tommy nggak denger handphone.
mereka gak biasanya lho begini
Bisa gak sih lo diem? Jangan berisik.
Lu mau dibegal lagi? Turun.
tante tenang dulu ya tante
Iya, aduh.
kali aja emang tommy gak denger handphone bunyi

Itu nyusahin gue tau gak? Diam. Ayo, kita cari.
Ayo kita cari.
Aku
kami ke rumah mau pergi ke rumah

kita ngapain kesini sih
Aku
Aku

Pasti masih sekitar.
liat dulu ya
pasti masih kesukaan pergi lagi mereka
Bo, kenapa tuh motor?
Ya Allah, sayang.
Kamu tuh nggak ngabarin ibu.
Bilang kayak jemput adeknya.
Gimana sih bikin mama panik aja.
Kalau mama pingsan gimana? Sampai mama mikir kamu tuh diculik berdua.
Gak boleh kayak gitu, dua-duanya teleponnya.
Ibu, Bu. Maaf ya, Ma. Tadi aku dadakan minta Kak Kribo jemput aku.
Apa yang penting kalian berdua udah nyampe rumah.
Pok, dari mana aja lo sombong amat.
Telepon gue sampai gak diangkat-angkat.
Tahu lo sampai pada panik loh.
Tadi adek gue minta jemput.
Kenapa, Bu?
Muka gue di sini ngomongnya di situ.
Gue belum kelar ngomong sama lu.
Siapa yang mukulin lo?
Jangan-jangan lu po.
Om Soal ngejemput adik lo.
Dari mana lu sebelum jemput adek lu?